PDI Perjuangan membantah pernyataan politisi Demokrat Andi Arief yang menuding Megawati Soekarno Putri menjegal langkah Agus Harimurti menjadi menteri di Kabinet Jokowi.
Sementara Demokrat menegaskan tidak kecewa meski AHY tidak menjadi menteri.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani membantah tuduhan bahwa Megawati menjegal langkah AHY.
Puan menjelaskan penunjukan menteri merupakan hak prerogatif presiden.
Ia juga menegaskan selama ini hubungan keluarga Megawati dengan SBY berjalan baik sehingga tuduhan tersebut tidak berdasar.
Sementara Wakil Ketua Umum Demokrat Syarif Hasan menegaskan pernyataan Andi Arief bersifat pribadi, tidak mewakili partainya.
Menurutnya sejak awal Demokrat tidak pernah meminta jatah menteri.
Demokrat tidak kecewa dan menghormati keputusan Presiden soal pilihan menteri.
Syarif menegaskan Demokrat masih menunggu pernyataan resmi dari SBY yang akan disampaikan dalam waktu dekat terkait sikap politik Demokrat ke depan.
Prerogatif presiden.
Kemudian prosesnya sudah panjang dengan pertimbangan yang matang.
Jadi kalau kemudian menyampaikan atau mengatakan hal-hal seperti itu.
Ya, lihat dulu lah proses perjalanan dari kemarin pemilu sampai sekarang.
Saya rasa jangan sampai kemudian ini menimbulkan hal-hal yang kemudian menimbulkan riak-riak yang kemudian membuat ada yang.
Namanya sepertinya disalahkan atau menyalahkan.
Memang sejak awal Partai Demokrat itu tidak pernah mengajukan diri dan tidak pernah mengajukan nama kepada presiden.
Jadi apa yang terjadi sekarang itu selama ini itu adalah merupakan hubungan komunikasi yang intens aja sebagai seorang negarawan.
Sebagai seorang ketua umum partai.
Sebagai mantan presiden.
Pak, tapi ada kekecewaan nggak sih Pak dari Demokrat tidak masuk ke dalam kabinet Pak Jokowi?
Saya pikir kami itu sudah sepenuhnya menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden Jokowi.
Jadi apa pun keputusannya itu ya kita harus hormati gitu.
Kita harus hargai.
Saya pikir itu.
Nah, mari kita beri kesempatan kepada kabinet ini untuk bekerja secara maksimal.
Sebelumnya, Wasekjen Partai Demokrat menyinggung soal kursi menteri yang tidak didapatkan.
Oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Andi Arief menilai hal itu disebabkan karena Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati masih dendam kepada ayah AHY, Susilo Bambang Yudhoyono.
Hal itu disampaikan lewat akun Twitternya 26 Oktober yang lalu.
Ya, dua partai yang santer dikabarkan masuk ke kabinet Jokowi.
PAN dan juga Partai Demokrat ternyata tersingkir dari bursa kursi menteri.
Sempat intens membuka komunikasi ke Jokowi, PAN dan juga Demokrat.
Nyatanya tidak mendapat apa-apa.
Dan kini posisi kedua partai menjadi tanda tanya.
Apakah oposisi atau tetap mendukung Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia selama 5 tahun ke depan?
Dan variabel apa yang membuat kedua partai biru ini tidak masuk ke Kabinet Indonesia Maju?
Kita akan coba ulas malam hari ini setelah Presiden mengumumkan kabinet dan juga susunan menteri dan juga wakil menterinya.
Bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio sebelah kiri saya.
Sudah ada Mas Toto Daryanto, Wakil Ketua Umum dari Partai Amanat Nasional atau PAN.
Mas Toto, selamat malam.
Terima kasih Mas sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Bang Arya Fernandes, peneliti dari CSIS.
Terima kasih, selamat malam Bang Arya.
Terima kasih sudah hadir malam hari di Prime News.
Sebelum kita, saya akan ke Mas Toto terlebih dahulu.
Tapi sebelumnya kita flashback dulu nih, Mas Soto.
Soal bagaimana kemudian komunikasi yang mungkin terakhir antara Ketua Umum PAN dengan Pak Jokowi ketika ke istana.
Apa yang kemudian dikatakan, kita flashback lagi.
Apa yang kemudian disebutkan oleh Zulkifli Hasan, Ketua Umum Partai Amanat Nasional?
Aduh, saya nggak berani kembali.
Itu terserah Bapak.
PAN mendukung pemerintah.
Ya, segala keputusan nanti undang-undang dan sebagainya.
Agar cepat bekerjanya ya.
Sehingga kita bisa, Bapak Presiden bisa kerja dengan tenang, dengan baik ya.
Kita kan banyak tantangan sekarang ini ya.
Ekonomi dunia, situasi apa namanya.

Banyak hal yang Tapi berarti PAN mendukung sebenarnya PAN itu di oposisi atau koalisi nanti? Untuk pemerintahnya Pak Jokowi Maruf secara praktiknya nanti oposisi.
Kita doakan dan dukung agar kita sukses.
Sama akan masuk kabinet ya Pak?
Kalau visinya sama akan masuk ke kabinet.
Belum sampai ke situ.
Kalau kemarin kan ada pembicaraan soal koalisi Pak dengan Pak SBY dengan Pak Prabowo.
Hari ini tidak ada pembicaraan soal koalisi, Pak?
Tadi barusan.
Ya ada, tapi belum.
Sampai final, belum rampung.
Ada rencana.
Habis ini ketemu PKS.
Ya pasti ada.
Oposisi nantinya diajak semua Pak, pemerintah. Tinggal PKS.
Diambil sebagai Secara pribadi sebagai presiden juga ketika terakhir ini banyak ketua pimpinan parpol yang datang. Apanya? Ya.
Kita mau.
Bertanya pada partai, pada ketua partai.
Visi mereka terhadap tantangan-tantangan ke depan.
Itu seperti apa?
Baik di dalam negeri maupun tantangan eksternal.
Ya, Mas Toto, itu adalah pertemuan terakhir yang tertangkap oleh media ya.
Antara Bang Zul dengan Presiden.
Terakhir itu Presiden mengatakan belum final, belum rampung begitu.
Ini kan tampaknya sudah rampung dan sudah final.
Karena sudah diumumkan menteri-menterinya.
Tidak ada PAN di dalamnya.
Artinya sikap PAN hari ini dan 5 tahun ke depan itu seperti apa?
Apakah tetap mendukung Pak Jokowi?
Atau kemudian langsung saja.
Hitam di atas putih ya.
Berarti kita artinya menjadi oposisi dari Pak Jokowi 5 tahun ke depan.
Jadi kalau di tag kita itu kan ditulis antara oposisi atau koalisi.
Menurut saya sebetulnya kita jangan terjebak pada.
Dikotomi oposisi dan juga koalisi. Dan koalisi.
Dan DPR itu punya tugas kewenangan yang jelas.
Jadi tidak ada hubungannya dengan apakah.
Dia ini koalisi, apakah dia oposisi.
Jadi secara normatif ya.
Secara ketatanegaraan memang tidak ada istilah oposisi begitu ya?
Akan melakukan fungsi fungsi konstitusionalnya di DPR.
Nah, kemudian Nah, fungsi konstitusional seperti apa?
Fungsi konstitusional DPR kan sudah jelas.
Bahwa DPR itu tugas pokoknya adalah.
Memperjuangkan aspirasi rakyat.
Kemudian fungsi pengawasan.
Fungsi membuat undang-undang, legislasi.
Menyetujui usulan atau menolak dan lain sebagainya.
Itu tugas-tugas yang.
Sesuai tugas dan juga fungsinya di parlemen. Oke.
Jadi sebenarnya itulah yang akan dilakukan oleh PAN di parlemen ya.
Kemudian mengenai PAN kok sekarang tidak mendapatkan kursi.
Harusnya tidak perlu kaget juga.
Artinya tidak ada sesuatu yang surprise.
Karena ketua umum saya, kalau saya amati dari pertemuan ini.
Tidak ada satupun yang mengatakan bahwa.
Pan akan mendapatkan kursi di kabinet.
Yang bicara malah bapak presiden.
Yang mengatakan ya.
Ada pembicaraan soal koalisi.
Jadi bagi PAN tidak ada beban apa pun.
Berada di pemerintah maupun.
Mendapat kabinet atau tidak, tidak ada beban apa pun.
Tapi kan beberapa kali Pak Bang Zul begitu kan juga sempat mengatakan bahwa.
Kita siap mendukung Pak Jokowi 5 tahun ke depan.
Nah, kata mendukung itu kan kemudian kita bisa artikan.
Ya memang artinya.
Mengarahnya adalah mendukung atau masuk ke dalam pemerintahan.
Itu kan tafsir ya.
Tafsir bahwa kalau mendukung berarti harus masuk dalam pemerintahan.
Karena mendukung itu sebetulnya.
Bisa dilihat dari visi kita terhadap bangsa kita.
Karena tentu setelah pemilu selesai.
Kemudian presiden sudah terpilih.
Ya, tidak ada pilihan lain bagi seluruh partai politik.
Bagi seluruh pimpinan partai.
Untuk menyatakan kesetiaannya kepada bangsa dan negara.
Artinya kita memberikan dukungan.
Memberi kesempatan kepada pemerintah.
Untuk menjalankan pemerintahan dengan sebaik baiknya.
Dan kita akan memberikan masukan secara objektif.
Sesuai dengan berdasarkan kepentingan rakyat.
Ya kalau ada yang tidak benar ya kita katakan tidak benar.
Kalau benar kita dukung.
Oke, nah jadi kalau kemudian Mas Toto.
Kalau kemudian publik atau konstituennya PAN begitu ya.
Yang tersebar di berbagai daerah.
Ingin tahu partai ini sebetulnya ada di mana saat ini.
Tadi sudah saya jelaskan.
Jadi kita jangan terjebak pada dikotomi koalisi atau oposisi.
Posisinya di mana? Posisinya jelas.
Ketika PAN berada di parlemen.
Dia melakukan fungsi fungsi sebagai parlemen, sebagai DPR.
Ketika PAN berada sebagai eksekutif kepala daerah.
Karena eksekutif tidak mesti di kabinet kan.
Ya dia menjalankan fungsi-fungsi seperti diperintahkan undang-undang.
oke dalam konteks eksekutif kepala daerah
oke dalam konteks eksekutif kepala daerah
yang tidak ada komposisi kadar pan di dalamnya

Artinya di luar pemerintahan dong?
Ya tidak ada masalah.
Tidak ada dalam kabinet maupun tidak dalam kabinet.
Kan fungsi partai tetap dijalankan seperti fungsinya.
Oke, saya ke Bung Arya kalau begitu.
Bagaimana Anda melihat PAN dan juga Demokrat?
Katakanlah dua partai inilah yang kemudian.
Kami juga sempat mengundang Partai Demokrat.
Tapi kemudian karena memang ada sikap partai.
Yang masih tidak boleh banyak bicara.
Sampai kemudian ada pidato politik dari ketua.
sampai kemudian ada pidato politik dari kemudian

Demokrat tidak bisa banyak bicara.
Soal kemudian bagaimana posisi partai itu.
Saya ingin ke Bung Arya Fernandes yang bisa membaca soal itu.
Pan dan Demokrat ini ada di mana menurut Anda posisinya?
Setelah pengumuman kabinet ya.
Saya kira ada beberapa hal yang bisa kita baca.
Kenapa proses proses komunikasi antara pan.
Kemudian Demokrat dan dengan pemerintahan itu.
Berakhir mungkin gagal atau tidak ketemu kesepakatan gitu ya.
Yang pertama menurut saya mungkin ada deadlock.
Deadlock itu bisa terjadi karena mungkin.
Ada permintaan yang terlalu tinggi.
Sehingga tidak bisa dipenuhi oleh Pak Jokowi misalnya.
Ini kan mereka berada dalam satu meja perundingan.
Tentu ada hal hal yang dinegosiasikan.
Ada hal-hal yang dibicarakan di.
Ada posisi-posisi yang dikonsesikan gitu ya.
Mungkin high call terlalu tinggi.
Permintaan sehingga tidak bisa dipenuhi.
Atau bisa jadi.
Penawarannya yang terlalu rendah.
Sehingga itu membuat partai akhirnya berpikir ulang gitu ya.
Nah, yang kedua mungkin pertimbangan politik strategis ya.
Misalnya itu bisa terjadi.
Melihat misalnya manuver partai lain.
Misalnya mungkin PAN dan Gerindra.
Itu membaca bagaimana manuver politik.
Yang dilakukan oleh Partai Gerindra.
Kalau Gerindra masuk gitu ya, tentu.
Komposisi kabinet menjadi sangat gemuk gitu ya.
Dan ketika itu terjadi.
Mungkin menjadi tidak strategis.
Bagi Demokrat atau PAN masuk di pemerintahan.
Sehingga PAN dan Demokrat mungkin berpikir ulang.
Mungkin mereka berpikir.
Kedua partai ini berpikir.
Mungkin akan lebih baik berada di luar gitu ya.
Pertimbangan strategi selanjutnya adalah pemilih.
Kalkulasi PAN dan Demokrat juga memikirkan.
Bagaimana preferensi politik pemilih.
Terkait apakah partai akan bergabung.
Dengan pemerintahan atau tidak gitu ya.
Nah, kondisi yang keempat adalah soal.
Bagaimana situasi politik di internal partai.
Antara kelompok-kelompok yang menginginkan.
Partai berada di pemerintahan.
Dan kelompok-kelompok yang menginginkan.
Partai tetap berada di luar.
Pertarungan dua kelompok ini mungkin mendominasi juga.
Dan itu bisa terjadi di PAN,
Terjadi di Demokrat begitu ya.
Atau kondisi eksternal yang memungkinkan terjadi.
Di internal koalisi terjadi.
Resistensi misalnya atau penolakan.
Dianggap akan mempengaruhi.
Instabilitas politik di internal.
Nah, dari empat kemungkinan itu.
Dua penjelasan yang utama yang bisa membaca.
Deadlock itu adalah mungkin soal.
Misalnya soal preferensi politik pemilih.
Atau manuver politik yang dilakukan oleh Gerindra.
Dan yang kedua mungkin.
Juga soal penawaran dan permintaan tadi.
Oke, nanti dijawab oleh Mas Toto.
Tapi begini, Bung Arya, tapi kan kalau kemudian.
Anda tadi katakan bisa jadi kemudian ada dari.
Dan juga preferensi pemilih.
Pertimbangan politik strategis. Tapi.
Mendekati timeline ya, mendekati.
Pengumuman menteri itu kan ada pertemuan.
Antara Bang Zul dengan Presiden.
Ada pertemuan antara Pak SBY dengan.
Pak Jokowi begitu. Agak sulit kita.
Menafikan bahwa itu tidak membahas soal.
Komposisi kabinet karena.
Dimensi waktunya sangat dekat sekali dengan.
Tentu ada konsensi.
Ada negosiasi yang dibahas di antara.
Kedua tokoh itu ya. Keduanya.
Mungkin pada last minute masih.
Mencari titik tengah gitu ya. Kira-kira.
Titik tengah mana yang kira-kira dapat.
Menggembirakan kedua belah pihak.
Dan itu mungkin tidak ketemu.
Tidak ketemu mungkin karena tadi.
High call atau penawarannya terlalu rendah.
Gitu ya. Tapi saya lihat ada.
Fenomena yang menarik juga dalam.
Politik kepartaian kita bahwa.
Partai kita itu tidak.
Tidak bersedia secara apa, secara.
Dia partai oposisi.
Atau mungkin pada terlihat malu-malu untuk menyatakan.
Pilihan sebagai partai oposisi.
Dan menurut saya mungkin perlu juga ada.
Mungkin itu terjadi.
Karena mungkin didasari oleh.
Beberapa faktor. Misalnya.
Mungkin tidak ada insentif.
Dari pemilih kepada partai yang.
Menasbikan diri sebagai.
Tidak memerankan posisi.
Seperti PDIP ketika memilih sebagai.
Oke, tahan di situ dulu.
Bung Arya, menarik ini. Saya ke Mas Toto.
Malu-malu berarti PAN. Bisa nggak itu kita
Katakan bahwa sekarang PAN masih malu-malu untuk
Jadi kalau uraian Mas Arya ini.
Kan logis, argumentatif ya.
Tapi ini memang pengamat begitu.
Saya menulis buku, kalau dilihat ini saya punya buku. Iya.
Ada saya tulis buku.
Partai Advokasi ini mungkin baca saja.
Di situ. Jadi saya tidak ada.
Satupun saya mendikotomi antara.
Koalisi dengan oposisi.
Jadi itu tadi cerita.
Kan seperti itu yang terjadi.
Sebetulnya ini kan ya analisa dari.
Dari seorang pengamat Mas Arya ya.
Di sini. Padahal.
Yang sesungguhnya seperti yang
Dijelaskan oleh ketua umum dalam rapat.
DPP dan juga kepada saya secara.
Pribadi tidak ada memang pembicaraan.
Seperti itu. Jadi ketika PAN
Silaturahmi itu sebenarnya.
Ya itu adalah.
Bagian dari etika budaya kita saja.
Kan biasa setelah pemilu.
Semacam itulah. Jadi sebenarnya itu.
Komunikasi komunikasi politik yang.
Tentu ada dekat dengan.
Penyusunan kabinet ya dihubung hubungkan dengan.
Urusan kabinet. Jadi sama sekali.
Tidak ada hubungannya dengan.
PAN minta jatah menteri dan lain sebagainya.
Tapi tadi kan diiakan juga oleh Presiden sebetulnya, Mas Otto.
Ada bahasan soal koalisi.
Ya, itu kan presiden.
Ya itu kalau tanya ke Pak Presiden dong. Jadi jangan tanya PAN.
Kalau yang ngomong menteri itu.
Pak Presiden, lalu sekarang.
Pan kok nggak dapet kan gitu, seolah-olah loh.
Kalau pertanyaannya mengapa.
Begitu ya tanya pada Pak Presiden.
Tapi kalau tanya pengamat, Mas Arya tadi menjelaskan.
Kan ada pertimbangan.
Pertimbangan apa gitu ya.
Yang jelas bahwa.
Kita mesti kembali lagi partai pada fungsinya.
Mendikotomi antara koalisi dan oposisi.
Oke, ya, secara teori.
Memang betul tidak ada kemudian.
Dalam sistem presidensial ya kita mengenal.
Istilah oposisi, tapi pada praktiknya.
Agak jauh dari situ Mas Toto kan.
10 tahun ke belakang tetap ada partai-partai.
Kemudian mendeklarasi sebagai partai oposisi.
nah itu bagaimana kemudian saya akan tanya juga nanti ke bung arya
Kalau membaca soal Demokrat bagaimana?
Nah, ini mulai agak hangat lagi.
Seperti apa kemudian variable variable yang.
Kemudian tidak masuk ke dalam kabinet.
Presiden Joko Widodo. Kita bahas nanti usai jeda. Kami harus break, kami akan segera kembali saat lagi. Baik, kita lanjutkan kembali diskusinya dengan Mas Otto Daryanto, Wakil Tumpan dan juga Bung Arya Fernandes. Saya ke Mas Otto lagi. Betul memang Mas, kalau secara teori kita tidak

Pemerintah dalam arti kebijakan.
Yang dianggap itu tidak sesuai.
Kesejahteraan masyarakat, kepentingan Indonesia.
Kepentingan masyarakat, nah itu tentu.
Harus dikritisi. Nah, tetapi.
Yang itu dianggap baik.
Ya, meningkatkan pertumbuhan kita.
Mendatangkan investasi, kemudian.
Lebih baik dan sebagainya, tentu itu akan didukung.
Oke, baik. Mas Toto, tadi menarik juga yang dikatakan.
Oleh Bung Arya bahwa ada empat.
Tadi ya, variable begitu kira-kira.
Beberapa bacaan Anda, termasuk soal.
Kondisi internal partai juga kan ada yang mungkin.
Ada fragmentasi atau.
Faksi-faksi yang kemudian mendukung, ada yang tidak.
Banyak dalam beberapa momentum.
Politik ini juga terjadi di internal.
PAN sendiri sebenarnya Mas Soto ya. Apakah kemudian internal
Saat ini juga masih seperti itu?
Atau kemudian memang arahnya sudah jelas?
Ya, kalau di dalam.
Partai politik itu kan dinamis ya.
Jadi ya tentu ada yang sejalan dengan.
Pemerintah, ada yang merasa tidak sejalan.
Ya saya kira dalam politik.
Itu biasa. Jadi.
Di PAN, tapi sikap resmi PAN kan.
Sudah dinyatakan oleh ketua umum.
Menghormati hasil pemilu.
Konstruktif akan memberikan.
Dukungan agar pemerintah.
Ini sukses dan itu untuk kepentingan kita.
Bersama. Jadi itu politiknya.
Depan. Kalau itu.
Kemudian diartikan mendukung.
Berarti memang PAN mau masuk ke dalam.
Koalisi? Nah, itu yang menafsirkan.
Tentu orang lain, tapi bagi PAN.
Bukan itu yang dimaksudkan. Kalau nanti ada.
Reshuffle kemudian ada perombakan itu.
Par masuk nggak apa-apa juga berarti, Mas Toto?
Ya, itu tentu.
Kita lihat perkembangan. Jadi kita
Nggak bisa berandai-andai. Oke.
Kita nggak bisa mengatakan PAN akan menerima atau.
Tidak menerima. Yang jelas juga ini menarik, Mas Toto.
Ketika misalnya Pak Amin Rais mungkin bisa kita.
Kita tampilkan juga pernyataannya.
Terakhir, Pak Amin kan.
Lumayan cukup mengkritisi Pak Jokowi ya.
Nah, ini tampaknya juga tidak hilang.
Ini mengatakan bahwa kalau.
Jelas kabinet Jokowi ya.
Ini mungkin bisa ditampilkan juga seperti apa.
Pernyataannya ini di belakang nih.
Kalau jelas kabinet Jokowi tidak bermutu.
Tidak sesuai dengan cita-cita apalagi dengan.
Yang dijanjikan, maka mengapa kita
Tidak lantas mengambil.
Peran yang lebih nyata lagi. Kalau ternyata.
Sudah 6 bulan jebolnya.
Begitu ya, tidak bisa apa-apa nanti.
Kita buat perhitungan. Nah, ini mungkin salah satu.
Dari PAN atau Pak Amin sendiri?
Atau bagaimana sebetulnya Bang Zul? Mas Otto?
Ya yang menyampaikan kan Pak Amin. Oke.
Bung Arya, seperti apa? Anda.
Melihat ini ya, termasuk juga soal.
Demokrat. Soal Demokrat itu juga menarik.
Variable apa yang kemudian membuat partai ini?
Tersingkir untuk masuk ke kabinet.
Ya, kalau kita lihat.
Misalnya tadi pernyataan pernyataan Mas Toto.
Memang saya melihat ada dua hal yang.
Banyak apa itu sesungguhnya terjadi.
Tetapi tabu untuk disampaikan. Misalnya soal.
Koalisi dan oposisi, kemudian.
Soal apakah ada konsensi dari.
Koalisi itu atau tidak. Padahal tentu.
Menurut saya dalam politik praktis.
Itu sesuatu hal yang.
Mungkin tidak terelakkan dalam.
Proses-proses perundingan politik.
Ya, negosiasi ya. Soal negosiasi.
Siapa dapat apa, berapa.
Kapan itu kan satu.
Term lama yang apa.
Nah, yang kedua saya ingin katakan bahwa.
Banyak yang mengatakan bahwa.
Tidak dikenal oposisi gitu ya.
Mungkin pendapat pendapat seperti itu.
Mungkin perlu di challenge juga.
Kenapa? Karena di beberapa negara Amerika Latin.
Terutama di negara.
Dengan sistem presidensial itu beberapa.
Seperti Brazil misalnya.
Itu oposisinya terlembaga dengan baik gitu ya.
Dan dapat survive gitu ya.
Nah, di kita.
Kenapa oposisi tidak terlembaga?
Mungkin menurut saya karena.
Tadi ya, bahwa sistem kita sistem apa.
Pemilu yang dengan proporsional terbuka.
Dan suara terbanyak gitu, orang milih.
Karena preferensi personalnya.
Ke caleg tertentu. Misalnya dia suka.
Calon X gitu ya. Dia tidak.
Lihat kebijakan kebijakan partai.
Party ID-nya mungkin tidak begitu kuat ya.
Menjadi rendah gitu ya. Nah, sehingga.
Kalau mungkin kita gunakan.
Sistem proporsional tertutup, saya juga nggak tahu.
Apakah perlu dilakukan eksperimen juga?
Atau dilihat di negara-negara.
Yang menggunakan sistem presidensial.
Dengan proporsional tertutup, bagaimana
Nah, mungkin juga.
Kalau proporsionalnya tertutup.
Orang memilih partai.
Itu lebih kepada evaluasi orang kepada.
Apa yang dilakukan partai di parlemen.
Misalnya kalau dia menjabat apakah.
Partai tersebut bisa berhasil atau tidak. Seperti itu, Mas Arya.
Meskipun dia tadi.
Lihat juga. Kita kan baru sekali.
Melakukan itu. Baru sekali di.
2099 ya Pak ya? Ya, kita sudah pernah.
Proporsional tertutup, kemudian kritiknya.
Masyarakat ini dianggap.
Demokrasi kita semu. Ya.
Karena wakilnya tidak dekat dengan.
Rakyat, tidak dekat dengan pemilihnya.
Jadi sebenarnya yang Justru dalam.
Proporsional tertutup menurut saya potensi.
Orang menjadi lebih dekat itu dan politik.
Uang seperti yang Bapak sampaikan itu bisa lebih.
Potensi politik uang mungkin.
Lebih kecil terjadi. Seperti apa Mas Soto?
Profesional tertutup gitu. Jadi sebenarnya.
Sistem terbuka kita sekarang ini sudah.
Betul. Kan dengan sistem.
Sistem terbuka yang langsung ini.
Wakil rakyat dekat dengan rakyat. Ya.
Yang mungkin perlu di.
Adalah bagaimana perilaku politik kita.
Politik harus mampu apa?
Partai politik harus mau membangun sistem.
Ya, di mana sistem itu.
Kalau dalam istilah saya partai advokasi.
Itu artinya apa? Artinya.
Setiap langkah yang dijalankan oleh.
Partai itu adalah dalam rangka.
Masyarakat, kepentingan-kepentingan masyarakat.
Jadi tidak dalam arti hukum saja.
Jadi ekonomi apa pun.
Nah, kalau itu yang dilakukan oleh
Partai politik dan itulah cara.
Dari setiap kandidat kandidat.
Untuk mendekati masyarakat, maka.
Tidak akan terjadi politik uang seperti.
Yang sekarang ini. Tapi
Bukan pada sistemnya yang.
Yang keliru sebenarnya ya.
Karena kalau kita kembalikan lagi nanti.
Kita akan bolak balik lagi.
Indonesia dikatakan juga ini.
Apa istilahnya itu ada.
Oligarki partai. Misalnya.
Ini nanti perdebatannya jadi.
Oke. Nah, kita.
Sudahi dulu tapi.
Di segmen ini, kita lanjut lagi segmen berikutnya.
Perdebatannya mungkin dan juga diskusi kita.
Termasuk juga soal kemudian.
Bagaimana kita membaca ini, Bung Arief Fernandes?
Ke depan sikap sikap.
Partai politik ini kan yang.
Sudah masuk ke kabinet ya, kan gemuk sekali.
Yang di luar mungkin tidak.
Begitu besar jumlahnya. Nah, ini akan seperti apa?
Kemudian suara yang ada di luar pemerintahan.
Katakanlah PKS begitu atau mungkin.
PAN dengan sikap yang tadi disampaikan.
Oleh Mas Toto begitu ya, akan seperti apa?
Kita bahas, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita kembali ke diskusi tadi kita juga.
Sudah banyak membahas.
Begitu istilah oposisi, istilah.
Koalisi dan bagaimana kemudian.
Partai Amanat Nasional dan juga mungkin partai-partai yang lain.
Yang tidak masuk ke kabinet. Tapi kalau
Dari bacaan Bung Arya Fernandes.
Dengan tidak masuk ke dalam.
Menteri ya, Menteri.
Tidak ada kader di dalamnya.
Anda akan melihat seperti apa kemudian.
Gerak dan juga langkah.
PAN dan juga Partai Demokrat.
Ke depan dalam 5 tahun.
Pemerintahan Presiden Joko Widodo?
Kalau kita lihat dari sisi proporsi ya.
Dikatakan oleh Mas Toto tadi.
Itu kan sekitar.
Jumlah kecil gitu ya. Tapi menurut saya.
Positioning yang jelas itu.
Seperti misalnya PKS yang menjelaskan.
Menegaskan diri sebagai partai oposisi.
Itu mungkin akan.
Memberikan keuntungan secara politik gitu ya.
Kenapa begitu? Karena.
Distribusi atau proporsi orang yang
Tidak terlalu happy.
Dengan kebijakan kebijakan pemerintah.
Itu kan proporsinya juga.
Sangat besar gitu ya. Dan.
PKS mungkin lebih mudah.
Leluasa bermanuver karena.
Mereka punya positioning yang jelas.
Terkait kebijakan gitu ya. Nah, yang kedua menurut
Jadi partai oposisi misalnya sudah declare.
Oposisi sebagai kayak PKS gitu.
Bisa melakukan lebih jelas lagi.
Advokasinya begitu ya. Lebih jelas lagi.
Nah, ini bukunya Mas Toto nih. Jadi menurut
Ini kan banyak politik kita.
Jadi orang mengatakan oposisi.
Sekarang kalau oposisi yang dilakukan apa?
Itu pertanyaannya. Ya. Kemudian.
Kalau mengatakan koalisi yang dilakukan.
Apa? Sebetulnya yang sekarang.
Yang justru yang ditunggu oleh.
Rakyat itu kan bagaimana partai itu.
Lebih dekat dengan rakyat.
Benar-benar merasakan denyut nadi.
Di kehidupan rakyat, lalu real.
Berjuang baik melalui.
Dewan Pimpinan Pusatnya maupun.
Di daerah-daerah. Jadi misalnya.
Begini, kalau rakyat di.
Daerah katakanlah ya ini.
Sebagai contoh mungkin ada petani.
Tebu di daerah Malang kata gitu.
Dia sedang menderita mengalami kerugian.
Apakah ada partai politik yang turun?
Untuk ikut menyelesaikan persoalan itu.
Nah, di tingkat
Nasionalnya tentu itu.
Kaitannya dengan mungkin impor gula dan lain sebagainya.
Jadi mestinya kalau.
Memang kita mau melakukan koreksi.
Terhadap sebuah kebijakan dan.
Itu ditafsirkan sebagai oposisi.
Nah ini yang nggak pas sebetulnya.
Padahal harusnya dilakukan partai seperti itu.
Apa pun posisinya begitu ya.
apapun posisinya apakah di pemerintah atau di luar
Nah, karena itu saya menawarkan.
Jadi partai harus dekat dengan rakyat.
Setiap hari mungkin persoalan rakyat.
Partai oposisi itu kan melakukan.
Men-challenge kebijakan pemerintah.
Yang kedua menawarkan sesuatu.
Yang berbeda mungkin dengan kebijakan-kebijakan pemerintah.
Apa yang bisa dilakukan misalnya?
Untuk partai-partai ini gitu ya.
Kan banyak beberapa kebijakan yang sekarang mandek gitu ya.
Dan mungkin kebijakan-kebijakan kontroversial misalnya.
Perpu KPK gitu ya.
Kalau PAN, Demokrat, dan PKS.
Mau bersuara soal ini.
Itu kan akan mendapatkan atensi pemilih yang besar misalnya.
Belum lagi soal ada.
Empat rancangan undang-undang yang ditangguhkan.
Pembahasannya di DPR gitu ya.
Soal banyak kebijakan-kebijakan soal.
Yang mungkin sekarang sudah bagus.
Penanganannya. Atau mungkin kebijakan-kebijakan.
Lain yang menjadi.
Concern publik gitu ya, yang menjadi.
Isu publik. Yang kedua adalah.
Perannya sebagai partai.
Yang memberikan diskursus.
Publik gitu ya. Jadi kalau tidak ada.
Partai yang men-challenge.
Kebijakan pemerintah itu kan diskursus publik.
Tidak ada. Oke, meskipun secara hitung-hitungan.
Hitung-hitungan memang tetap kalah begitu.
Dalam proses pembuatan kebijakan publik.
Soal diskursus kebijakan.
Itu kan menjadi penting yang.
Nggak boleh terlupakan dalam proses pembuatan kebijakan gitu ya.
Sebetulnya ada yang ingin ditanyakan ke Mas Arya ya.
Kalau partai itu.
Berada di dalam koalisi.
Itu tidak bisa men-challenge kebijakan kebijakan.
Yang itu merugikan rakyat misalnya.
Baik soal asap.
Saya kira sebetulnya sama saja.
Jadi tidak ada hubungannya dengan.
Oposisi atau tidak.
Oke, itu bagaimana Ini menurut saya yang mungkin.
Bukan keliru ya, mungkin tidak pas gitu ya.
Karena menurut saya koalisi itu butuh.
Koalisi yang solid, yang permanen gitu.
Jadi orang berada di dalam.
Misalnya dia berada di koalisi.
Ada value yang diperjuangkan seperti kata Pak.
Toto tadi ada nilai yang mau dia.
Kalau dia berada di dalam, tentu nilai yang diperjuangkan adalah dia mendukung.
Karena itulah dia mendapatkan konsensi di pemerintahan gitu ya.
Sederhananya kan seperti itu.
Nah, kalau dia punya perspektif yang beda.
Tidak leluasa ya.
Kalaupun mungkin mau mengkritisi kebijakan ya.
Kalau dia punya perspektif yang berbeda.
Pada saat itulah.
Dia berada di luar mungkin gitu ya.
Dan untuk itulah saya kira karena.
Orang memilih berada di dalam.
Tentu dia akan.
Dia wajib juga mendapatkan insentifnya gitu ya.
Nah, ini kan kita.
Misalnya kita berada di dalam, tapi kita juga.
Setengah kakinya di luar gitu ya.
Ini yang menurut saya tidak pas. Tapi dari uraian
Karena politik kita ini cair banget gitu.
Sebetulnya kan menjadikan posisi.
Lebih enak dengan sekarang sebenarnya.
Jadi apakah dikatakan oposisi?
Apa dikatakan tidak oposisi.
Karena berada di luar kabinet.
Tapi kan jadinya abu-abu, Mas Toto bagaimana?
Iya, yang membuat istilah abu-abu siapa?
Karena mungkin gini juga kan.
Karena Yang penting apa yang dilakukan.
Menurut saya kok itu ya. Jadi.
Karena mungkin ini juga, Mas.
Karena pasca reformasi.
Desain pembentukan kabinet kita kan nggak jelas.
Pak Jokowi desain pembentukannya.
Kan bukan berdasarkan platform aja.
Bukan berdasarkan platform politik yang sama.
Pemerintah khawatir kalau posisinya.
Tidak begitu besar.
Mungkin akan mendapatkan gangguan di parlemen gitu ya.
Padahal kekhawatiran itu menurut saya.
Berlebihan juga gitu.
Tapi kan itu terjadi juga ketika awal awal periode Pak Jokowi kan?
Ketika parlemennya begitu kuat yang.
Kelompok-kelompok yang tidak mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Pemerintah harus hadapi itu.
Dia harus hadapi bahwa.
Ada kelompok-kelompok yang menekan.
Menekan secara politik gitu ya.
Karena untuk itulah dia.
Presiden kan nggak bisa di impeach gitu ya.
Susah sekali di-impeach gitu ya.
Dia harus melawan.
Dinamika dinamika politik yang terjadi di DPR.
Itu yang membuat dia bisa survive.
Mas Toto, yang jelas kalau kita bicara track recordnya.
PAN ini belum pernah nih Mas Toto.
Ada di luar pemerintahan.
Benar kan kalau itu?
Itu adalah fakta politiknya.
Ya, fakta politiknya seperti itu.
Tapi sekarang kan PAN.
Tidak berada di dalam pemerintahan.
Hanya memang kita tidak menggunakan.
Karena memang secara
Ketatanegaraan sebenarnya istilah itu tidak ada.
Tapi teman-teman kan senang.
Pakai istilah ini oposisi apa koalisi.
Kita itu apakah
Tidak bisa menjalankan politik secara substantif ya.
Posisi, koalisi, tapi apa yang
Dilakukan real kepada bangsa dan negara.
Nah, PAN apa yang akan dilakukan real ya?
Oh, banyak, pasti. Ya.
Apakah lebih leluasa, punya peluang atau
Lebih terbatas. Dengan sendirinya dong.
Kalau tidak dalam pemerintahan malah lebih leluasa.
Tidak ewuh pekewuh misalnya kalau mengkritik.
Kebijakan ya tidak perlu.
Dan lain sebagainya. Tapi tentu.
Dasar dari setiap.
Atau sikap dari PAN itu.
Dilandasi oleh kepentingan.
Bangsa, kepentingan negara. Jadi itu aja dasarnya.
Jadi jangan hitam putih bahwa.
Harus selalu berlawanan dengan
Pemerintah. Nah, itu loh.
Yang maksud kami. Karena kalau
Kalau seperti itu maka kita tidak.
Berarti sistem yang kita bangun ini.
Gagal. Kalau setiap orang.
Yang tidak berada dalam pemerintah.
Tugasnya adalah mencari kesalahan pemerintah.
Menjadi Dan merongrong terus.
Ya, sebetulnya oposisi mungkin istilah.
Yang tepat ya disebut oposisi ya, walaupun.
Kalau di dalam maka berarti harus.
Harus sepenuhnya mendukung. Sepenuhnya mendukung.
Itu malah sistem kita.
Berarti gagal. Oke, Bung Arya, silakan.
Tambahkan seperti apa? Ya.
Tadi soal hitam putih ya, menurut saya.
Ada yang lebih tinggi dari itu.
Parlemen yang kuat.
Terwujudnya pemerintahan yang juga kuat gitu ya.
Dan menurut saya penting juga.
Posisi yang jelas terhadap satu.
Kebijakan tertentu gitu ya. Sehingga.
Ketika mereka berada di dalam.
Harus menjalankan fungsi fungsi sebagai.
Partai-partai yang memang mendukung.
Pemerintah karena untuk karena.
Mereka bergabung itu kan harusnya.
Value-nya tadi itu ya. Satu platform.
Politik yang sama. Bahwa ada cair ya.
Politik kita memang cair. Mungkin juga.
Recordnya ya, kan ada reshuffle pertama.
Kemudian 16, kemudian 18.
Saya nggak tahu mungkin apakah PAN.
Dengan cair seperti ini.
Kan dalam kenyataannya.
Sebenarnya parlemen kita kan juga cukup.
Dinamis ya. Jadi.
Sebenarnya kita sekarang ini.
Yang harus dibenahi justru.
Internal partai politik saya kira.
Ya, bagaimana menyiapkan.
Kader-kadernya. Kemudian.
Melakukan apa itu.
Ya, semacam pengawasan.
Terhadap para kadernya yang.
Berada di legislatif maupun.
Di eksekutif, di pusat.
Ya, maupun di daerah.
Nah, sehingga guidance dari partai itu.
Dan kebijakan partai itu jelas. Bisa.
Dilaksanakan. Baik, kita lihat ke depan ya, Mas Toto.
Seperti apa kemudian PAN, apakah ngantri?
Atau kemudian tetap ada atau.
Pan menjadi partai advokasi.
Oh iya, itu lebih tepat.
Saya kira lebih bagus itu. Pan berarti jadi partai tengah ya.
Saya ke kanan, saya ke kiri. Kita.
Kita tunggu maksudnya seperti apa kemudian.
Cair sekali tadi kata Bung Arya Fernandes.
Terima kasih banyak Mas Toto sudah hadir malam hari di Prime News.
Bung Ari, terima kasih banyak untuk diskusi yang sangat menarik.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Termasuk soal Hari Sumpah Pemuda yang diperingati.
Dengan aksi pembentangan bendera raksasa.
Di tebing batu setinggi.
terima kasih banyak mas loto